Saudara-saudara sekalian, hari ini kami akan melaporkan beberapa hal terkait dengan data kinerja bidang kesehatan tentunya.
Hari ini kita telah melakukan pemeriksaan spesimen sebanyak 17.757 spesimen.
Sehingga akumulasi yang sudah kita pereksa adalah 446.918 spesimen.
Ini memberikan tambahan kasus positif yang kita konfirmasi sebanyak 1.241 orang.
sehingga totalnya menjadi tiga puluh empat tiga ratus enam belas
Kalau kemudian kita rinci lebih lanjut tentang kasus positif ini, maka kita dapatkan penambahan di 5 provinsi.
Yang pertama adalah Jawa Timur.
Hari ini melaporkan 273 kasus konfirmasi positif dan 97 sembuh.
Kemudian Sulawesi Selatan 189 dan melaporkan 53 sembuh.
DKI Jakarta 157 orang dan melaporkan 146 sembuh.
Jawa Tengah meningkat 139 orang dan melaporkan.

Kalimantan Selatan 127 orang positif baru dan 10 orang sembuh.
Penambahan kasus positif ini disebabkan karena tracing yang agresif dilakukan.
Sehingga bisa kita lihat bahwa sebagian besar penambahan kasus ini adalah spesimen yang dikirim oleh puskesmas atau dinas kesehatan.
Tidak didominasi oleh spesimen yang dikirim oleh rumah sakit.
Ini adalah bukti bahwa memang.
Tracing yang agresif akan bisa menangkap begitu banyak kasus positif.
Dan sudah barang tentu kita akan menginginkan kasus ini kemudian melakukan isolasi dengan sebaik baiknya.
Secara mandiri, agar tidak menjadi sumber penularan bagi orang lain.
Tadi sudah cukup jelas disampaikan oleh Dr. Raisa bahwa menggunakan masker, menjaga jarak adalah upaya yang terbaik untuk menghindari ini.
Provinsi melaporkan kenaikan di bawah 10 dan ada 6 provinsi yang hari ini tidak melaporkan ada kenaikan sama sekali.
Sebagai contoh, Sumatera Barat hari ini naik 14 pada angka yang kita bisa prediksikan dengan kesembuhan 28.
Kemudian ada beberapa provinsi yang lain sebagai contoh.
Gorontalo hari ini ada 6 kasus, tetapi 7 dilaporkan sembuh.
Ini yang kemudian menjadi.
Untuk kita bahwa daerah-daerah yang lainnya sudah mulai bisa kita kendalikan dengan baik.
Sudah barang tentu inilah peran serta masyarakat keseluruhan.
Kasus sembuh secara keseluruhan menjadi
Hari ini kita dapatkan 715 orang, sehingga totalnya adalah 12.129 orang.
Meninggal 36 orang, sehingga total menjadi 1.000.

Pasien yang kita awasi.
Yang kita tetapkan sebagai PDP adalah 14.242 orang.
Sementara ODP 43.945 orang.
Saudara-saudara, kinerja data yang kita laporkan.
Kita bisa melihat bahwa memang secara keseluruhan kita masih meningkat angkanya.
Tetapi kalau kemudian kita lihat sebaran per provinsi,
Sebenarnya sebagian besar provinsi sudah dalam kondisi stabil.
Beberapa provinsi meningkat karena memang kontak tracing yang kita lakukan lebih agresif lagi.
Ini sejalan dengan arahan dari Presiden untuk kemudian kita lakukan tracing dengan secara lebih agresif.
Mari kita pahami kembali bahwa kasus ini terjadi dikarenakan penularan masih terjadi.
Masih ada orang yang sakit.
Yang tidak melakukan isolasi diri dengan baik.
Yang berada di tengah-tengah masyarakat.
Serta masih ada masyarakat yang rentan.
Karena perilakunya belum menjalankan secara disiplin.
Secara benar protokol kesehatan.
Untuk menjaga jarak.
Dan mencuci tangan.
Ini yang harus kita lakukan secara bersama sama.
Karena dengan cara seperti inilah.
Kita akan bisa mengendalikan.

Di bidang kesehatan dari pandemi COVID-19.
Mudah-mudahan ini menjadi pegangan kita bersama.
Agar komitmen kita tetap kuat untuk kemudian mengendalikan penyakit ini.
Terima kasih, selamat sore.